Kita ke informasi selanjutnya, pemerintah Provinsi Jawa Barat resmi menetapkan kenaikan upah minimum provinsi.
Untuk tahun 2019, kenaikan UMP ini menuai berbagai tanggapan dari buruh dan pengusaha.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil resmi menetapkan kenaikan upah minimum provinsi UMP Jawa Barat sebesar
Menurut Ridwan Kamil, penetapan UMP ini mengacu pada peraturan pemerintah PP Nomor 78 Tahun 2015 tentang pengupahan.
Emil mengatakan kenaikan UMP berlaku secara nasional.
Berdasarkan keputusan Kemenaker, besaran kenaikan UMP 2019 merujuk pada angka inflasi dan pertumbuhan ekonomi nasional.
UMP itu kan upah minimum provinsi untuk memastikan semua yang bekerja di wilayah Provinsi Jawa Barat.
Misalkan di hijrah-hijrah ya, dia tidak kurang dari angka yang tadi sudah disebutkan.
Jadi ini pada dasarnya itu.
Hanya kenyataannya di setiap kota kabupaten di 27 daerah itu tidak ada yang sama dengan UMP provinsi, selalu lebih tinggi.
UMP tahun 2019 ini dianggap tidak mencukupi kebutuhan buruh.
Ahmad Ghazali salah satunya.
Buruh salah satu pabrik di Karawang ini mengaku jumlah tersebut tidak cukup untuk masuk kriteria hidup layak.
Gozali yang memiliki satu orang istri dan empat anak ini setiap bulannya harus menyiasati upah yang diterimanya untuk memenuhi kebutuhan keluarga.
Praktis Gozali tidak memiliki uang untuk dana darurat dan hanya mengandalkan BPJS untuk kesehatan.
Dengan upah yang sekarang tadi saya sampaikan, untuk makan kalau digambarkan satu orang sehari 15.000 atau 10.000 saja, dikali 30 hari sudah berapa, gitu kan.
Kita bagaimana? Sementara harga-harga di luar, kebutuhan kita di luar itu naiknya lebih 2-3 kali lipat dari apa yang ditetapkan pemerintah gitu.
Sebetulnya harga apa kenaikan upah saat ini tidak mengobati atau apalagi menutupi, tidak mengobati untuk kebutuhan hidup pekerja khususnya.
Yang pertama bahwa UMP di Jawa Barat tidak dibutuhkan.
Kenapa tidak dibutuhkan? Karena Jawa Barat sudah mempunyai UMK, upah minimum kabupaten kota masing-masing di 27 kabupaten kota.
Artinya UMP ditetapkan ini mubazir dan tidak berlaku di Jawa Barat.
Karena ada perusahaan yang memanfaatkan, karena gini, ketika Jawa Barat itu menetapkan UMP,
Maka ada pengusaha yang seolah-olah UMP ini berlaku dan menggunakan UMP dalam upah, pelaksanaan upah.
Sedangkan dia mempunyai UMK, misalkan di 27 kabupaten kota ini sudah semua sudah punya UMK.
Maka ketika dimunculkan ada penetapan UMP, ini sangat sia-sia, mubazir. Siapa yang mempergunakan?
Asosiasi Pengusaha Indonesia Jawa Barat juga menyatakan keberatannya pada presentasi kenaikan UMP ini.
Kami tidak mau, Apindo tidak mau upah terlalu rendah, nggak mau.
Karena yang rugi juga kami.
Karena upah itu harus seimbang supaya daya belinya ada.
Jadi barang-barang dari industri manufacturing ada yang beli di dalam negeri.
Kalau terlalu murah juga kami tidak mau.
Itu. Tapi harus disesuaikan keseimbangan, pemerataan antar upah yang di Provinsi Jawa Barat dengan upah provinsi lain.
Jangan terlalu jomplang.
Setelah penetapan UMP pada akhir November mendatang akan dilakukan penetapan upah minimum sektoral kota kabupaten.
Atau UMSK untuk 27 kabupaten kota di Jawa Barat. Franky Wijaya, Bandung. Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek.
Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.